Sebuah masjid di Dusun Keranan, Desa Karangrejo, Magelang, Jawa Tengah dirusak orang tak dikenal Sabtu pagi.
Bahkan pelaku juga berusaha untuk membakar bagian dalam masjid.
Warga yang melihat kejadian ini langsung memadamkan api dengan peralatan seadanya.
Senin pagi terduga pelaku yang merupakan seorang ibu rumah tangga berhasil diamankan polisi setelah mencoba kembali untuk melakukan perusakan di tempat yang sama.
Sementara takmir masjid setempat Muhammad Asar kepada Detikcom mengatakan diduga pelaku adalah orang dengan gangguan jiwa.
Karena ini merupakan kejadian yang keempat kalinya.
Dia pun memastikan warga tak terpancing atas kasus ini dan tetap kondusif.